Tapi Febri ngerasa ada yang ngelindungin kalau di samping Edward.
Febri juga ngerasa nyaman kok di samping Edward.
Setiap Bapak pulang dari pos ronda, Bapak langsung usir Edward, suruh Edward pulang. Kalau Edward pulang, Febri mau ngobrol sama siapa? Cari ke mana lagi?
Sudah cari ke mana-mana, Kum. Nanti takutnya Esi gundah. Esi sudah gundah.
Justru sekarang lebih gundah karena nunggu kabar dari kita.
Gak usah ikut campur.
Nanti kalau kamu udah nggak.
Masih untung kamu punya Dede, Ros.
Kalau saya nggak punya siapa-siapa.
Pak, ini berkas-berkas calon TKI yang akan berangkat.
Kalau bisa yang dari desa Cidahu tolong didahulukan ya, Pak.
Tentu, Bu Yoyo.
Insya Allah minggu depan semua sudah bisa masuk balai pelatihan.
Udah kalau gitu saya permisi ya, Pak. Saya buru-buru. Anaknya Kang Akum kabur. Kang Akum yang suaminya Esi, tenaga kerja kita yang di Riyadh.
Yang waktu itu rumahnya Marawisan?
Iya betul, Pak.
Itu dia saya juga nggak tahu, Pak.
Mudah-mudahan cuma main di rumah temennya.
Saya permisi ya, Pak.
Ini ya tuh makanan sama pakaian ganti buat kamu, Feb.
Makasih ya, Jen.
Bapak-bapak, perabot ayo.
Bapak-bapak, perabot, perabot.
Saya memahami arti meramaikan dan memakmurkan rumah Allah secara harfiah, Pak Ustadz.
Benar, Pak Ustadz.
Bahkan bukan hanya itu.
Banyak yang kalian salah tafsirkan.
Istri kalian mencuri.
Anak kalian menyalahgunakan amanah.
Sahabat karib kalian zolim, aniaya.
Tidak, Pak Ustadz.
Kalian bukan sayang pada mereka.
Tapi menggiring mereka ke neraka.
Orang yang melaporkan perbuatan buruk keluarganya.
Padahal mereka itu menyelamatkan kalian.
Yang menjerumuskan dibilang baik.
Yang menyelamatkan dibilang buruk.
Dunia sudah terbalik.
Benar, Pak Ustadz.
Soy, sudah waktunya zuhur.
Di sini badan Febri terkurung, tapi pikiran Febri bebas.
Tapi teh kalau di rumah, badan Febri bebas. Tapi pikiran Febri terkurung.
Terkadang teh, Jen juga pengen kabur dari rumah.
Setelah tamat sekolah nanti, Jen pengen langsung nikah, biar bebas dari bapak.
Setelah nikah, Jen mau berangkat keluar.
Febri juga kadang berpikiran kayak gitu.
Kum, cepet kasih tahu Esi.
Iya, Pak, ini baru mau di SMS.
Gimana kalau Febri kerja?
Dulu kan kita pergi dari rumah karena kerja.
Ya kan, Kang Dadang?
Di Ciraos, Febri gak punya teman.
Di sana ada Edward. Edward anaknya baik.
Kita juga sama-sama gak punya teman.
Tapi Febri ngerasa ada yang ngelindungin kalau di samping Edward.
Febri juga ngerasa nyaman kok di samping Edward.
Setiap Bapak pulang dari pos ronda, Bapak langsung usir Edward.
Suruh Edward pulang.
Debbie masih kecil.
Jennifer juga masih kecil.

Esi.

dia mau nelpon satu jam lagi

Ini.
Tidak pulang juga tidak bisa kerja.
Di mana mana juga gitu kali, Dang.
Orang nggak akan bisa konsentrasi kerja kalau anaknya hilang.
Ya kalau udah tahu nggak usah diomongin kali.
Kita omongin yang kita nggak tahu aja, Ceng.
Febri cuma butuh temen yang bisa ngertiin Febri, Jen.